Kita sudah beberapa tahun ini udah jadi habit kita. Jadi bersyukur banget semuanya udah punya kesadaran masing-masing.
Setiap masuk ruangan kita selalu sadar untuk cuci tangan atau minimal pakai hand sanitizer gitu.
Sebenarnya kan bukan selain untuk kita sendiri juga kan menghargai orang lain di sekitar kita gitu.
Kalau misalkan masalah buka masker sih, aku percaya kan kita semua udah pada vaksin.
Jadi mudah-mudahan bisa terminimalisir gitu ya efek-efek atau bahaya penyakit apa pun gitu.
Sama kita pastinya udah antigen, jadi lebih tenang. Dan juga di lokasi kemarin kita di-treat sangat baik.
Kayak makanannya pun sangat-sangat bergizi, apa yang sesuai kebutuhan kita.
Jadinya emang kesehatan kita sudah di-maintain sedemikian rupa dan juga kepribadiannya masing-masing semua udah sangat-sangat tertib.
Nyaman buat aku.